Muka saya kok nggak dilihat?
Seperti suara klakson mobil Teki nanti.
Tapi Teh Kinanti kan lagi di Jakarta.
Mungkin sudah pulang.
Ini kan hari biasa.
Suara pintu pagar dibuka.
Dibuka sama siapa?
Saya klakson dua kali, kamu gak dengar?
Kenapa nggak keluar?
Saya kira bukan teteh.
Tadi papi denger suara klakson mobil kamu.
Tapi Papi nggak yakin.
Ini kan hari.
Biasa bukan hari libur.
Kinanti kangen sama Papi.
Kan baru kemarin.
Minggu kemarin kamu datang ke sini.
Kalau Kinanti udah kangen lagi nggak boleh?
Bukannya nggak boleh.
Izin buat apa?
Amin gak enak sama Teh Kinanti.
Udah dengar suara mobil Teh Kinanti.
Bukan cepet-cepet ke depan, malah kebanyakan nanya.
Kamu nyalain Amin sih?
tidak ada apa apa
Ada apa, Bet?
Saya masih nganggur nih.
Kalau kamu udah kerja, kamu pasti gak akan nelpon.
Jangan gitu dong.
Kamu gak senang saya telepon?
Kita kan teman satu SMP.
Bukan gak seneng.
Masalahnya kamu itu kalau nelpon.
Ada kerjaan buat saya enggak?
Cuma nggak bisa bantu.
Sama sama kalau gitu.
terima kasih bet
tapi aku belum menanggung
Aku

Masa dipecat? Tapi gimana kalau Kinanti mau berhenti kerja?
Kamu orang tuh susah payah nyari kerja.
Kamu yang sudah punya kerjaan malah mau berhenti.
Enggak sih, Pi.
Cuma mau balik ke Bandung aja.
Papi nggak setuju ya?
Terserah kamu aja.
Aku di pasar.
Aku di rumah.
Kamu gak ke pasar?
Aku nunggu kamu.
Aku di rumah, ngapain kamu nungguin aku di pasar?
Aku mau ketemu kamu.
Sini aja kalau berani.
Bukan nggak berani, nggak enak sama Kang Bahar.
Besok aku ke sini.
Biarpun kamu nggak tahu besok ke sini juga atau enggak. Ya udah. Ya udah. Saya pergi dulu. Siap. Salam buat Kang Komar.
Kamu bukan lagi tugas?
Jangan mau sama si Iwan. Kenapa? Dia kucing garong. Kalau Kang Komar?
Iya, Bebeb. Papa. Apa? Tadi Bebeb lupa bilang sama Papa. Bilang apa? Bebeb butuh uang buat bikin SIM. Waduh.
Kenapa? Uang lagi. Papa gak mau ngasih sama Bebeb? Mau, Bebeb mau. Kalau Bebeb gak punya SIM, gak bisa pakai.
Motor yang Papa beli. Kalau Bebe gak punya SIM, terus nekat pakai motor, nanti kena razia lagi.
Ngapain kamu lihat-lihat? Gak apa-apa. Habis ditelepon sama istri.
Punten. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mus. Apa? Muka saya kok nggak dilihat?
Kang Bos mau apa? Mau lihat muka Ceu Edo. Maksudnya tadi waktu jawab salam.
Ada? Ada. Di dalam? Iya. Boleh saya masuk? Boleh. Terima kasih, Kang Mus. Sama-sama.
Esi. Syahrini. Ih, Ceu Esih mah. Ceu Edo dipanggilnya Syahrini terus.
Apa itu teh? Sesuatu? Iya.
Samring sampai garing. Dari kamu.
Kamu di mana? Di jalan. Mau ke mana? Mau ke Lembang. Mau ngapain?
Emang ada urusan apa?
Gak ada urusan apa-apa sih, cuma mau pulang aja.
Tadi aku udah ngobrol sama papi. Sekarang nggak tahu mau apa, nggak tahu mau ke mana.
Pakai motor, dibonceng sama kamu.
Mending pakai mobil aja.
Yaudah, nanti aku SMS-in nama tempat sama alamatnya, komplit sama petunjuk jalannya.
Amin. Kalau kamu udah selesai cuci mobil, kamu siap-siap anterin saya ke Lembang.
Aku gak pernah galau.
Ah, kemarin kan kamu galau.
Bukan galau, kecewa. Kecewa sama cowok kamu.
Kecewa sama mantan kamu?
Kecewa sama diri aku sendiri, gak bisa ngejaga hubungan sama dia.
Aku lagi serius.
Aku sama dia itu masih saling sayang.
Tapi ada sesuatu yang bikin aku sama dia gak bisa jalan terus.
Waktu masih jalan.
Aku dipanggilnya Ainun.
Kamu manggil dia?
Saya sebetulnya sudah berhenti jadi copet.
Tapi saya nggak pernah dapat kerja kantoran.
Padahal kamu tahu sendiri, saya sarjana.
Saya butuh makan.
Saya juga masih nganggur.
Masih numpang makan sama orang tua.
Padahal lelaki seumuran saya seharusnya udah mandiri.
Makanya saya terpaksa nyopet lagi.
Aku pulang ke Bandung buat ngelupain pacar aku.
Mau cari kerja?
Atau gak jelas kayak aku?
Ya kerja lah.
Pasti belum tahu.
Semua orang tahu cari kerja tuh susah.
Jadi gak perlu malu.
Kalau buat sementara kamu kayak aku.
Masalahnya bukan malu.
Kamu gabung sama Saeb?
Saya sama dia masih suka ketemu.
Masih suka komunikasi.
Tapi udah gak satu tim lagi.
Masing-masing sudah.
Soro karir.
Malahan Saeb sudah bikin tim sendiri.
Dia mau mencoba membina potensi potensi copet di kota ini.
Mau nelpon mantan pacar?
Kok jawabnya gitu?
Enggak, biasa aja.
Udah balik ke Bandung.
Terus masalahnya apa?
Kamu kenapa sih gitu sama aku?
Aku salah apa sih sama kamu?
Enggak, kamu gak salah apa apa.
Dewi yang udah pernah satu tim sama kita.
Iya, dia udah balik ke Bandung katanya.
Kalau kamu ketemu dia atau nelpon lagi.
Jangan bilang saya masih jadi copet.
Saya pergi dulu ya.
Saya juga mau jalan.
Siapa sih? Temen aku.
Ya punya lah.

autoresang adalah apa itu

spann activity kita lebih lanjut
Tempat ini asik buat keluar, romantis buat yang pacaran.
Sayang, aku gak datang sama keluarga, gak datang sama pacar juga.
Gimana mau datang sama pacar?
Pacarnya aja nggak ada.
Hah, kayak kamu punya pacar aja deh.
Sama sama gak punya pacar, cuma penyebabnya beda.
Kalau kamu nolak.
Kalau aku ditolak.
Di Jakarta memangnya gak ada yang ganteng?
Kamu udah setengah tahun di sana. Emangnya gak ada yang kepilih?
Aku bukan cari yang ganteng.
Jangan bilang kamu cari yang jelek.
Nanti aku berharap.
Gak usah ngebahas soal pacar lagi deh.
Memangnya kamu mau ngebahas soal apa?
Aku mau minta masukan kamu.
Kata Kang Mus, Papi sepertinya kesepian.
Kang Mus juga nanya kenapa aku gak kerja di Bandung aja.
Apa alasan kamu waktu ngambil keputusan pergi ke Jakarta?
Ya, aku pengen ada di tempat baru.
Punya pengalaman baru, Yan.
Terus apa yang ada di pikiran kamu?
Waktu Kang Mus bilang papi sepertinya kesepian.
Aku ngerasa bersalah.
Aku orang yang mungkin lebih tepat untuk tinggal di Bandung.
Dibanding Teh Kinasih sama Teh Kirani.
Sebelum mami aku meninggal.
Mami titip pesan ke aku.
Kalau Mami udah nggak ada,
Tapi nggak boleh kesepian.
Kamu tidak perlu banyak lagi pertimbangan.
Kamu udah bisa langsung ambil keputusan. Mau motoin.
Aku. Bukan. Landscape. Yan.
kalau mami tuh paham
Aku. Yaudah bentar, aku ganti lensa.
Saya dulu. Udah, aku di sini.

aku juga bisa ambil keputusan
kamu gak mau motoin aku
Thank you.
yaudah aku di sini ya
Lihat dong, lihat.
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
Aku
liat dong liat
Aku.
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
Aku.
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
Aku.
Aku.
liat dong liat
Aku.
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
liat dong liat
Barusan saya jalan-jalan.
Saya ada di sebelah mana?
Saya udah di tempat parkir.
Saya lupa jalannya.
Tanya sama orang.
Ini resep dokter bukan?
Kamu bilangnya resep dokter.
Itu mah cuma masalah lidah.
Gak usah dipersoalkan.
Ini punya siapa?
Dompet orang lain?
Kok ada di kamu?
Nemu di jalan.
Kamu harus kembaliin ke.
Ada uangnya enggak? 350.
Mungkin dia mau nebus obat ke apotek.
Terus dompetnya jatuh.
Kasian atuh ya.
Kamu ada uang gak? 20?
Gak ada uang buat ongkos.
Lagi di rumah saudara, Kang.
Pak Rahmatnya ada?
Di rumah sakit.
Pulangnya jam berapa?
Harinya aja saya nggak tahu.
Setelah saya pikirin lagi.
Kayaknya mah gak cukup.
Sekalian pegangan buat besok.
Kalau 30 bisa.
Modal usaha yang.
Sampai masuk rumah sakit, bapak sama saya bukannya nggak mau bayar hutang. Buat biaya rumah sakit sama obat aja bingung.
Mobil sudah dijual. Rumah ini surat-suratnya juga sudah digade buat nutupin.
Kerugian yang lain. Punten. Mangga. Mau nagih hutang ya? Enggak, Bu. Mau apa? Ini KTP Ibu. Iya.
Waktu itu kamu turun duluan kan? Kalau dompet ini jatuh, kenapa waktu itu nggak langsung kamu kasih ke saya? Hey! Gimana hasil pemantauan kamu? Bisnisnya masih seperti dulu. Cuma narik.
Itu bisnis besar.
Kecil dikali banyak.
Kita akan merebutnya dari tangan muslihat.
Sementara kita harus sabar.
Dengan bisnis kita debt collector.
Buat jajan permen karet.
Kenapa Bos nyuruh Cecep?
Kenapa bukan saya?
Buat ngukur kesetiaan anak buah muslihat.
Itu artinya masih ada anak buah muslihat yang bisa dibeli.
Ternyata kamu bukan cuma punya otot.
Tapi punya otak.
Saya juga paham, Bos.
Kita sedang tugas.
Karena saya percaya.
Dengan ukuran badan.
Dan bentuk muka begini.
Kamu bisa bertindak kejam.
Dan tanpa belas kasihan.
Kamu kalau tugas harus disiplin.
Pi. Papi kenapa tidur di sini?
Papi nggak tidur.
Gak tidur gimana?
Mata Papi tadi merem.
Terus papi nggak tahu kalau Kinanti udah pulang.
Ketiduran, nggak tidur.
Si Imas suruh bikin minum lagi.
Iya, tapi malah pergi.
Kamu tuh pulang.
Kangen sama.
Atau kangen sama Uyan.
Ah, kamu kalau ngobrol sama papi cuma sejam.
Tapi pergi sama Uyan hampir 4 jam.
Wah, kamu berani-beraninya sama papi ya.
Lu bisa bikin kopi sendiri.
Ya bisa lah, masa bikin kopi aja nggak bisa.
Setiap hari aja kayak gitu.
Kamu udah gak mau bikinin Amin kopi lagi?
Tadi nganter Teh Kinanti ke mana?
Gak harus sih.
Kalau Amin gak mau ngasih tahu.
Ami sama Teh Kinanti pacaran.
Amin mah cuma nganter aja.